Sibuk sana sini.
Oh gitu. Terus kamu ketemu siapa kalau bukan ketemu Michi?
Kebetulan ada janji sama temannya adik saya.
I see.
Yaudah kalau gitu tante pamit ya.
Oke, sama-sama, sampai ketemu ya, Angga ya. Ya, Tante. Yuk, bye.
Satu persatu bukti akan Mbak kumpulin.
semua kebohongan kamu itu
Semua.
Terserah. Tunggu.
Buat apa saya temui kamu seperti ini?
Dan saya sebagai ibunya Roy.
Ingin bicara baik-baik sama kamu.
Tante, kayaknya pembicaraan kita udah selesai ya.
Karena apa yang tante tuduhkan ke saya itu semua salah.
Ya Tuhan, karena terbawa emosi.
Hampir saja tadi aku bilang.
Kalau aku melihat video Roy.
Padahal Al sudah minta aku.
Dan Andin bersabar.
Untuk menjerat Elsa.
Rena seneng gak piknik sama opa dan oma?
Ajakin aku piknik.
Iya, Opa juga senang piknik sama kamu.
Din, mau gue fotoin gak?
Boleh, boleh, boleh, boleh.
Matain ya.
Kelihatan.
Satu, dua, tiga.
Ya, ganti ya.
Satu, dua, tiga.
Ya ampun, gemes.
Lucu banget. Itu.
Tuh. Makasih ya, Mir.
Makasih ya, Mirna.
Sama-sama, Tante.
Kita main bubble yuk.
Wah, paling seneng Opa.
Ncus temenin ya.
Itu babel ambil dulu.
Gemes ya, Ma.
Oh, banyak tuh, banyak.
Yang pasti ada sesuatu yang dibahas aja sih, mah.
Iya, apa yang dibahas? Soalnya Papa nggak cerita sama Mama sama sekali.
Ya kalau misalkan papa nggak jujur sama mama, aku juga nggak bisa cerita, Ma.
Ya Tuhan, Andin sampai gak mau cerita juga sama aku.
Apa sih sebenarnya yang mereka bicarakan? Aku jadi penasaran.
Maafin aku, Ma, aku gak bisa cerita.
Aku gak mau Elsa jadi punya cara untuk berkelit lagi, Ma.
Dapatkan diskon sampai dengan 700 ribu.
Tante, sebelumnya saya minta maaf, saya bukan mau ikut campur.
Cuman tante ketemu Elsa ada urusan apa ya, Tante?
Kebetulan tante nggak sengaja ketemu dia. Jadi ngobrol sebentar.
Tapi kalau tadi saya lihat mukanya Elsa, Tante, dia agak marah loh, Tante.
Ya, sebenarnya tadi tante agak nyinggung dia sedikit.
But it's okay, no problem, udah gak masalah kok.
Terus kamu ke sini ngapain? Janjian sama Michi?
Enggak, Tante, Michi lagi ada seminar di Bali. Biasalah kalau dokter.
Oh gitu. Terus kamu ketemu siapa kalau bukan ketemu Michi?
Kebetulan ada janji sama temannya adik saya.
I see. Ya udah kalau gitu tante pamit ya. Udah sore.
Oke, sama-sama, sampai ketemu ya, Angga.
Yuri sama Riza mana sih lama banget.
Kalian boleh pergi.
Oh ya, sebelumnya saya Angga, kakaknya Catherine.
Ini Pak, perkebunan tempat Solikin kerja.
Permisi, Pak.
Apa Sodikin masih kerja di sini, Pak?
Kita bisa ketemu, Pak. Sekarang Sodikin di mana ya?
Sodikin kebetulan shift malam, Pak.
Kemungkinan bentar lagi dia sampai.
Oke, terima kasih, Pak, ya.
Coba.
Kita tunggu Sodikin aja sampai datang.
Sepertinya gue bakal lama.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.